Ya, jangan lama-lama.
Neneng jambret ya?
Jangan-jangan dia emaknya Jamret.
Kalau anak-anak ibu ingin pindah dari tempat bimbel ini.
Saya tetap bakalan mindahin anak saya dari bimbel ini.
Sepertinya saya udah terlalu lama ninggalin ibu saya sendiri.
Teman-teman, kita bantu cari nenek yuk.
Ada apaan sih nih? Pasti gara-gara ibu Pekin itu hilang.
Biarin aja lah, Ma.
Ibunya bu guru ini lagian juga kan di kelas cuma nyusahin.
Ibu dengar sendiri kan?
Bagaimana suatu saat nanti kalau Dapa ngomong seperti itu sama ibunya sendiri?
Ya Allah, udah saya cari lagi.
Cari aja sana sendiri.
Gitu mah barang begitu carinya. Masa ini makanya. Pak, Pak, Pak. Ya, Bu. Lihat ibu saya nggak? Ibu yang mana ya? Ibu saya tuh udah tua dan dia pikun. Ngeliat nggak, Pak, Bu? Waduh.
Maaf, Mbak, saya nggak tahu, nggak lihat. Makasih ya, Pak. Ya, permisi, Mbak.
Saya juga bingung, Mbak. Sekarang ibu saya di mana?
Mbak, udah dulu ya, Mbak. Saya mau fokus cari ibu saya dulu, Mbak. Makasih ya, Mbak. Baik, Mbak. Nah, bagi
Para pendengar setia Damai.
FM. Bila Anda terlihat Ibu Imelda, tolong segera hubungi Damai FM Radio atau bisa juga hubungi Mbak.
Aisyah di 0812 7680 1562. Kami sangat berharap Ibu Imelda segera ketemu ya, Mbak Aisyah.
Yes. Gimana? Ibu kamu udah ketemu?
Saya nggak tahu harus cari ke mana lagi ibu saya. Kamu yang sabar ya. Kamu tenang. Insya Allah ibu kamu.
Baik-baik aja. Ibu kamu berada di tempat yang aman. Ya, kita berdoa aja ya. Ya udah, kita cari sama-sama ya.
Ya, jangan lama-lama.
Ini tasnya udah ketemu. Ini jambretnya nih.
Jangan-jangan dia emaknya jambret.
Iya, pasti ini ibunya Jambret.
Kita bawa dulu ke rumah Pak RW.
Kita selesaikan di sana.
Yaudah kalau gitu kita bawa aja ibu ini ke Pak RW.
Telah hilang seorang nenek berumur 65 tahun.
Ia bernama Imelda dan kondisinya sedang lemah, pikun.
Dan terakhir mengenakan baju berwarna biru.
Bagi yang melihat nenek ini, tolong segera hubungi Mbak Aisyah.
0812 7680 1562. Assalamualaikum, Bu RW.
Bu RW, saya mau lapor nih ada jambret.
Pak, katanya ada jambret, Pak.
Yang mana jamretnya, Bu?
Itu, nenek tua itu jamretnya.
Ini kan persis mirip ibunya Ayesa.
Kalian jangan menuduh sembarangan aja ya.
Nenek tua gini nggak mungkin ngejambret.
Sebenarnya nenek tua ini siapa?
Kok Opi bisa tahu?
Ini ibunya Mbak Ayesa.
Kalian jangan menuduh sembarangan aja.
Kalau udah kayak gini aja kalian bilang hilap.
Udah, sekarang kalian pulang.
Ya udah deh, yuk kita bubar aja.
mari bu pak
Wah, nanti Pak RT.
Saya sudah menemukan ibunya Mbak Ayesa.
Sekarang dia ada di rumah saya di RW 1.
Saya segera ke sana ya, Bu ya.
Ibu saya ketemu, Pak.
Pak, kita sekarang jemput ibu saya ya, Pak.
Kenapa, Bu? Siapa?
Nyakitin ibu.
Ibu gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, Mbak. Tadi cuma ada kesalahan.
Salah pahaman aja. Tadi ibu Mbak dituduh.
ini dia mbak ayesa
Dan ada beberapa warga.
Yang datang membawanya ke sini.
Terima kasih ya.
Apa Ibu Mbak Isha udah ketemu?
Soalnya ada dapat kabar dari salah satu pendengar kita.
Kalau dia tahu posisi ibu di mana.
Alhamdulillah, Mbak Tias.
Akhirnya saya bisa ketemu sama ibu saya, Mbak.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih, Mbak.
Kepada Mbak Tias dan juga acara Suara Hati Ibu.
Karena akhirnya saya bisa ketemu sama ibu saya lagi, Mbak.
Saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Kepada semua pendengar setia Damai FM Radio.
Khususnya para pendengar Suara Hati Ibu.
Saya harap semua anak dapat mencontoh keteladanan Mbak Aisyah.
Atas kasih sayang dia yang tanpa batas untuk ibunya.
Sama seperti kasih sayang ibu yang tanpa batas untuk anaknya.
Saya akhiri acara Suara Hati Ibu malam ini.
Dan terima kasih.
Untuk semua pendengar setia Damai FM.
Di mana pun kalian berada.
Semoga kita bisa mengambil hikmah dari setiap peristiwa.
Terima kasih untuk Mbak Ayesha.
Yang sudah berbagi kisah inspiratifnya kepada kami.
Mbak Aisyah apa sudah menemukan solusi untuk masalahnya?
Apa ibunya Mbak Aisyah akan terus ikut ke tempat kerja Mbak Aisyah?
Saya bener-bener nggak tahu, Mbak.
Saya belum mikirin.
Saya juga masih bingung.
Bagaimana kalau kamu buka tempat bimbel kamu di rumah aja?
Biar kamu gak perlu ninggalin ibu kamu.
Saya setuju dengan masukan dari Pak Billy.
Saya juga dengan luasa bisa mengontrol ibu dan mengawasi ibu setiap saat.
Nah, itu udah bagus tuh, Mas Billy.
Ya sudah kalau gitu, Mbak Tias.
Saya benar-benar mengucapkan terima kasih banyak ya, Mbak Tias.
terima kasih banyak mbak yesha